Sesaat lagi Anda akan menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with Hai, kali ini saya berada di Desa Wisata Karanganyar. Desa wisata ini memiliki 4 dusun di mana setiap dusun punya atraksi wisata tersendiri. Ada edukasi budaya, seni, dan agrowisata. Perjalanan saya kali ini bisa menjadi alternatif bagi Anda untuk berlibur di Indonesia aja. Desa Wisata Karanganyar terletak di Kecamatan Borobudur, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah. Dengan menggunakan kendaraan pribadi untuk menuju Desa Wisata Karanganyar, Anda dapat menempuh perjalanan sekitar 35 menit dengan jarak 21 km dari pusat kota Kabupaten Magelang. Atau sekitar 5 menit saja dari objek wisata Candi Borobudur. Desa Wisata Karanganyar mencakup